Hai Mbak Prita, selamat malam.
Terima kasih.
Sudah mau berbincang malam hari ini.
Di Ngobrol di Rumah.
Bareng CNN Indonesia TV.
Ini malam hari ini kita akan membahas.
Yang mungkin jadi curahan hati.
Nggak tahu entah sudah berapa banyak netizen.
Yang menanyakan ini ke Mbak Prita.
Di rumah aja, oke lah.
Budget ngopi berkurang.
Tapi kenapa pengeluaran jebol juga?
Aku mau sapa semua yang sudah.
Mudah-mudahan hari ini semuanya sehat-sehat ya.
Nah, jadi kalau bicara tentang
Yang paling harus kita lihat pertama kali adalah.
Sebetulnya selama bulan Maret kemarin.
Itu kita pengeluarannya apa saja.
Nah, aku biasanya ajak semua orang.
Untuk membagi itu menjadi tiga.
Yang paling besarnya.
Aku sebutnya tuh living, saving, playing.
Oke, living itu apa?
Living itu adalah pos yang isinya tuh.
Berbagai kebutuhan hidup yang nggak bisa dinego.
Jadi misalnya membayar cicilan.
Kemudian bayar listrik.
Kemudian mungkin SPP sekolah anak.
Makan, semuanya masuknya ke situ.
Kemudian ada juga yang post saving.
Nah, ini biasanya orang.

Akhirnya berhasil, ada yang enggak.
Kemudian ada juga yang playing.
Nah, katanya kan.
Kalau semenjak mulai di rumah aja itu.
Tetapi sebetulnya ada penambahan biaya.
Seperti membeli produk produk kesehatan.
Kemudian beli apa sih namanya?
Kayak barang-barang yang memang mendukung dia.
Untuk bisa kerja dari rumah.
Kan mendadak semua ibu-ibu jadi guru.
Kemudian semua orang kerja dari rumah.
Akhirnya mungkin.
Aku nggak tahu deh gitu ya.
Apakah teman-teman semua di sini?
Beli tripod, beli semuanya kan.
Jadi mendadak beli itu.
Akhirnya jadi mungkin pas bulan Maret kemarin tuh.
Mungkin yang sifatnya bukan reguler.
Yang akhirnya kita beli.
Nah, itu tuh sebenarnya yang berpotensi.
Bikin jebol pengeluaran kita.
Dalam masa seperti ini.
Ini mindsetnya Mbak Prita.
Sebenarnya saya nggak tahu ya.
Apa ini mindset semua orang atau mindset saya aja?
Oh, ini masa darurat.
Udahlah, belanja-belanja aja gitu.
Kayak impulsif gitu ya? Yes.
Ini aku sering banget bahas tentang segmentasi ini di
Kita punya segmen namanya.
Sehat mental, sehat finansial.
Jadi memang lagi situasi seperti ini nih teman-teman.
Itu kita harus sadari bahwa.
Perubahan itu ada.
Jadi yang pertama harus banget kita terima itu.
Bahwa menyadari ya ini memang ada perubahan.
Nah, dari perubahan itu.
Akhirnya kan sikap orang berbeda-beda.
Ada yang sikapnya mungkin jadi parno.
Ada yang sikapnya mungkin jadi lebih skeptis.
Ada yang cemas.
Tapi ada juga yang mulai positif juga.
Nah, salah satu pengalih kecemasan.
Kemudian pengalih rasa ketakutan.
Itu adalah mencari hal yang menyenangkan.
Nah, hal yang menyenangkannya salah satunya adalah.
Nah, aku sendiri itu.
Sempat tanya di Instagram.
Di Instagram followers itu banyak yang sharing.
Jadi kalian udah belanja online apa aja sih?
Nah, dari mulai pembelanjaan yang sifatnya.
Barang-barang rumah tangga.
Yang memang dipakai untuk dapur dan semuanya.
Sampai nih yang lucu-lucu nih.
Sampai ada yang gini.
Beli tambahan kulkas.
Kemudian ada juga yang katanya.
Kenapa? Karena sekarang semuanya working from home.
Belajar dari rumah.
Jadi nambah AC.
Kemudian ada yang sampai beli panci.
Jadi kayak katanya tuh kepengen bisa masak.
Jadi sampai beli panci apa piring baru gitu ya.
Jadi dari mulai hal-hal yang sifatnya sederhana.
Sampai sifatnya yang wah ini memang.
Tapi kan sekarang gini.
Masa kita iya beli panci tiap bulan?
Kan enggak juga.
Jadi sebenarnya mungkin pengeluaran itu ada.
Tetapi barangkali itu pengeluaran yang mungkin.
Kita hanya lakukan di bulan Maret kemarin.
Atau booking sampai dengan April ini gitu.
Mbak Prita, yang menjadi problem sekarang itu adalah gini.
Kalau misalnya kita bicara soal planning.
Itu kan biasanya berkaitan dengan kepastian.
Tapi sekarang ini kan kita nggak tahu pasti.
Ini akan berlangsung sampai kapan?
Kalau misalnya oke lah sekarang sudah ada dana darurat.
Mungkin juga sudah ngerogotin dana darurat sedikit.
Range pengeluarannya itu berapa persen?
Kalau misalnya kita bicara.
Ini kita bicara tentang yang masih menerima penghasilan ya.
Setelah ini kita bicara tentang yang penghasilannya berhenti sama sekali.
Jadi aku mau ajak semua viewers CNN Indonesia TV.
Juga untuk lihat di Instagramnya Z Finance.
Jadi ini sebenarnya udah kita buatin nih di sini ya.
Kalau misalnya bisa dilihat.
Nah, kalau bisa dilihat nih.
Ya, jadi di sini tuh sebenarnya udah ada posnya tuh.
Dari mulai living, saving, dan juga playing.
Memang kalau lagi masa seperti ini.
Akhirnya Young Living ini tuh jadi naik gitu.
Kemudian yang savingnya kita tetap paksain.
Sebenarnya mengorbankan yang playing-playing ini.
Karena aku tuh punya tips untuk teman-teman.
Tapi budget playing-nya berkurang.
Jadi kalau kita di ZAP Finance tuh ngajak semua orang.
Untuk mencari aktivitas yang free.
Karena saat ini kan kita sekarang lagi adjusting nih.
Adjusting tuh jadi kayak kita lagi menyesuaikan diri.
Jadi kalau bisa kita cari playingnya tuh yang nggak banyak bayarannya gitu.
Jadi kan kalau diperhatiin sekarang nih.
Banyak banget yang bikin olahraga lewat streaming gratis.
Kemudian banyak juga belajar-belajar live Instagram.
Di mana-mana sekarang mendadak semua kayak.
Teman-teman tuh bisa akses banyak ilmu.
Itu banyak di banyak tempat lah.
Terus udah gitu misalnya bisa kayak punya bioskop sendiri.
Memang sih bermodalkan kuota.
Tetapi yang teman-teman mesti sadarin bahwa kita tetap bisa playing.
Tetapi dengan budget yang lebih minimal.
Jadi bukannya nggak boleh.
Caranya cari yang gratisan aja gitu ya?
Mesti pinter-pinter ya.
Dan kemarin ini juga di apa yang tadi.
Juga banyak yang bilang gini.
Udah ngincer banget, Mbak, pengen beli barang tertentu.
Rupanya karena lagi ada promo untuk di rumah aja.
Nah, artinya kalau teman-teman udah punya uangnya.
Silahkan deh tuh beli tuh mumpung lagi promo.
Jadi mesti pinter-pinter juga.
Cari yang memang memberikan promo dan juga cashback.
Kita harus belanja yang bagaimana sih, Mbak Prita?
Sekali lagi ini kan masih soal ketidakpastian.
Kita tidak tahu kondisi ini berapa lama.
Kita harus boleh belanja yang bagaimana?
Kalau untuk belanja harian.
Memang istilahnya tuh kalau bahasa kerennya adalah ini survival mode.
Jadi survival mode itu adalah kondisi yang mungkin dibilang tidak terlalu normal.
Tetapi kita masih bisa hidup.
Artinya kalau teman-teman terbiasa misalnya makan dengan 4 lauk pauk gitu kan.
Udah kayak orang Korea deh tuh.
Terus apa sih namanya?
Banyak nonton drakor nih soalnya.
Jadi kan makanannya banyak.
Sekarang kalau mungkin lagi survival mode.
Kita lebih atur-atur menunya.
Makanannya tidak sebanyak itu macamnya.
Tetapi tetap yang bergizi.
Itu salah satu tekniknya.
Kemudian yang kedua.
Kita memang harus punya jadwal.
Karena gini, working from home itu tantangannya kan banyak banget.
Beberapa orang itu mengalami kesulitan dan menjadi tidak produktif.
Jadi aku mau mengajak juga semua viewersnya CNN Indonesia TV.
Kalau yang namanya working from home ya teman-teman tetap harus produktif.
Harus tetap aktif, harus tetap mau.
Kalau aktifnya itu tuh bisa berbagai macam.
Bisa aktif menghasilkan uang.
Bisa juga aktif menginvestasikan diri dalam hal kita banyak belajar.
Baca buku dan lain-lain gitu.
Supaya nanti kalau masa pandemi ini dinyatakan sudah selesai.
Kita akan bisa kembali lagi ke dunia kerja.
Dengan istilahnya upgrade diri, skill yang lebih bagus lagi.
Jadi itu sebetulnya banyak banget gitu.
Cara-cara untuk melakukan itu.
Nah, memang aku akuin nih, Mbak.
Yang susah itu adalah untuk teman-teman mungkin yang saat ini.
Terpaksa mengalami penurunan dari penghasilan.
Itu saya akui memang itu cukup menantang juga.
Jadi banyak nih yang udah ngadu juga.
Maksudnya curhat gitu ya, bilang.
Aduh gimana nih, saat ini kami hanya dibayarkan gaji pokok gitu.
Karena mungkin tunjangan dan insentifnya tidak ada.
Oke, berarti kalau lagi model survival seperti ini.
Viewers itu harus mengutamakan untuk biaya yang living tadi.
Jadi misalnya saat ini belum bisa banyak nabung, ya udah nggak apa-apa.
Gak usah stres gitu loh.
Gak usah pikir terlalu jauh, tetapi yang penting gimana caranya.
Tiap bulan kita penghasilannya itu cukup untuk membayarkan.
Jadi urut dulu kewajibannya apa aja.
Kewajiban tuh contohnya kayak cicilan, terus bayar uang sekolah.
Itu kan sesuatu yang udah sifatnya wajib.
Kebutuhan itu bisa dihemat sebetulnya.
Jadi sebetulnya orang bukan cuman kebutuhan versus keinginan.
Tetapi ada kewajiban, kebutuhan, keinginan.
Kewajiban, ini yang nggak tawar, mau nggak mau.
Memang dari teman-teman punya penghasilan ini harus bisa dibayar.
Terus setelahnya adalah kebutuhan yang diatur.
Baru terakhir itu yang keinginan tadi.
Mbak Prita, ada yang nanya nih, boleh nggak beli kebutuhan hobi?
Eh, bukan, hobi itu keinginan ya.
Pakai post living. Tuh berani-beraninya deh.
Karena gini, mungkin situasinya setiap orang beda-beda ya.
Kita kan nggak tahu juga nih viewers mungkin saat ini statusnya apakah lajang atau sudah berkeluarga.
Memang kalau teman-teman yang masih lajang, masih single, misalnya tidak ada tanggungan.
Mereka memang lebih bebas untuk menggunakan uangnya untuk apa saja.
Tapi ingat, jangan terlena dengan situasi.
Oh, aku masih gajian kok. Iya, sekarang.
Kan kita juga nggak tahu gitu kan, yang namanya kondisi ketidakpastian.
Artinya kita mesti prepare gitu.
Jadi jangan jadi terlena, ah ya gue santai lah gitu, masa masih ini segala macam.
We never know gitu kan. Kita tidak pernah tahu, mungkin sekarang kita santai.
Tapi kan top management barangkali sudah melakukan penghematan di sisi mereka.
Lama kelamaan kan kalau tidak bisa ketemu.
Lama-kelamaan kan penghematannya makin turun, makin turun, makin turun ke bawah gitu kan.
Mungkin juga bisa berdampak ke semua orang.
Dan gak boleh marah.
Karena itu sesuatu yang sifatnya survival gitu loh.
Sehingga kalau kita saat ini masih dapat rezeki, bisa dapat gaji, tolong jangan difoya-foya.
Jadi teman-teman harus mengumpulkan dana darurat.
Harus mengumpulkan dana darurat karena prinsipnya adalah kita mesti punya cash untuk 3 bulan ke depan.
Harus punya cash untuk 3 bulan ke depan.
Karena kan memang banyak yang memprediksi COVID-19 ini.
Kalau Australia prediksinya sampai Agustus.
Indonesia sejauh ini daruratnya sampai Juni akhir.
Sudah ada yang tanya juga Mbak Prita, mungkin tadi baru bergabung.
Jadi dalam kondisi seperti ini masih boleh atau bijak tidak untuk berinvestasi?
Dan investasi yang oke itu apa?
Saya pernah lihat postingan Mbak Prita.
Mengatakan untung sempat invest emas, sekarang tenang atau nyaman.
Jadi kalau misalnya kita berbicara soal investasi.
Kita masih bisa nggak investasi di masa seperti sekarang?
Sebenarnya kalau berbicara investasi sebenarnya bisa.
Tinggal dipilih tempatnya di mana.
Jadi persyaratan utama untuk kita investasi itu sebetulnya teman-teman wajib punya dana darurat.
Jadi tolong dana daruratnya itu diatur supaya harus ada.
Minimalnya berapa sih adanya?
Jadi kan tadi kan kita udah ada tuh yang posnya tiga buah itu kan ya.
Nah, udah teman-teman tentuin.
Oke, untuk saya post living itu berapa?
Apakah sekian juta atau sekian puluh juta.
Kan tiap orang bisa beda-beda.
Nah, kalikan angka itu dengan 3.
Maka itulah target ideal dana darurat yang viewers harus punya.
Nah, setelah viewers sudah punya dana darurat tersebut,
Maka setiap ada kelebihan rezeki lagi.
Nah, diinvestasikannya itu di ke mana?
Tetap berpegang pada tujuan finansial kita.
Kalau bicara nih.
Sekarang momen yang bagus nggak untuk beli saham?
Karena untuk perusahaan-perusahaan yang memang bagus-bagus nih secara fundamentalnya.
Ya sekarang lagi cukup murah gitu.
Apakah masih bisa lebih murah?
Ya saya juga nggak tahu.
Masih lebih turun lagi bisa jadi.
Tapi kalau bicara ke 10 tahun lagi.
Ya tahun ini ya jatuhnya jadi murah gitu.
Tapi kalau cuma bicara bulanan ya saya nggak tahu.
Karena kan itu sifatnya trading ya.
Tetapi kalau untuk jangka panjang beli saham itu ya sangat menarik sekarang.
Tapi itu ada syaratnya ya, bukan untuk spekulasi.
Mbak Prita, sekarang gini.
Kita udah bicara soal gaji dan lain sebagainya.
Tapi itu kan untuk mereka yang masih gajian.
Untuk mereka yang sekarang sudah stop semuanya.
Ini banyak sekali.
Jadi mereka yang bekerja di bidang pariwisata.
Freelancer yang bergantung biasanya pada event.
Terus misalnya MC.
Banyak banget yang bergantung pada event kan.
Nggak tahu sampai kapan.
Gimana caranya bisa survive dengan uang yang sekarang mereka miliki?
Sebenarnya saya ngerti banget apa yang dialami oleh teman-teman.
Karena bisnis di apa namanya di yang kita jalanin juga.
Saya di ZAP Finance itu juga sebenarnya bisnis yang sangat mengandalkan pertemuan tatap muka gitu.
Nah, sekarang gimana nih way out-nya?
Oke, maka semua orang harus accept.
Jadi harus nggak boleh denial.
Nomor satu, teman-teman semua harus mau terima bahwa kondisi ini adalah yang ada sekarang.
Ini merupakan stimulus netral.
Teman-teman mau menyikapinya negatif atau positif itu terserah teman-teman masing-masing.
Kalau saya pilih untuk jalan terus dan positif.
Sampai sekapan kita nggak ada yang tahu.
Anggap aja 3 sampai dengan 6 bulan ke depan.
Ya kita akan harus bergerak dengan cara berbisnis yang sama.
Artinya apa? Teman-teman harus mengenali diri sendiri.
Jadi langkah nomor satu setelah teman-teman udah tahu nih.
Udah mau mengakui.
Nomor dua, mengenali.
Mengenali potensi diri masing-masing.
Contoh, seorang freelancer yang misalnya tadinya MC, oke bisa ngapain?
Oh, mungkin bisa hosting live Instagram seperti ini gitu kan ya.
Atau misalnya juga bisa menggali berbagai potensi yang lain.
Kemudian yang misalnya tadi biasa terima jahitan, sekarang juga udah banyak yang mulai beralih kan.
Bikin apa masker kain dan lain.
Bertahan berapa lama ya kita nggak tahu.
Terus misalnya gini, bisa masak ya udah.
Mungkin bisa bikin lauk.

Nggak bisa masak, ya udah bantu jualin temennya yang bisa masak.
Sebenarnya potensi-potensi itu ada di sana.
Tetapi yang penting moodnya itu bukan untuk mencari untung besar.
Moodnya itu yang penting kita punya kas.
Kita punya kas untuk membiayai harian kita.
Itu yang paling penting.
Jadi pada saat kita semua mindsetnya adalah kita mau terima, kemudian kita mengenali diri.
Maka nomor 3 mindsetnya adalah cash is king.
Jadi gimana caranya supaya semua viewers itu menyadari kerjaan selama halal.
Kita harus shifting pekerjaan kita.
Kita bisa ngerjain ini.
Pokoknya yang penting kita dapat cash, kita bisa berpenghasilan.
Nah, setiap orang itu akan berbeda-beda karena itulah kenapa nomor dua.
Teman-teman harus bisa mengenali teman-teman bisanya apa.
Mbak Prita, ada yang nanya nih.
Boleh nggak sih kredit mobil lagi kondisi seperti ini?
Dia punya dana darurat sampai 6 bulan.
Ini juga pertanyaan banyak nih yang nanya tentang cicilan.
Oke, kalau boleh jujur ya teman-teman.
Mungkin saat ini sebisa mungkin kita tahan dulu pembelian dengan sistem cicilan.
Kecuali mungkin untuk pembelian rumah tinggal.
Tapi kalau untuk pembelian lainnya mungkin saat ini kita bisa atur dulu.
Karena meskipun kita punya dana darurat, kembali lagi tadi saya ingatkan.
Kita tidak tahu kondisi ini akan berakhirnya kapan dan recovery-nya gimana.
Jadi ini kan kondisi ini ya sekarang kan kita lagi jalanin.
Kita penuh ketidakpastian ini sampai kapan.
Setelah sampai kapan, nextnya itu adalah recovery.
Nah, itu yang kita nggak tahu nih, Mbak Putri.
Jadi mau nggak mau.
Kita tuh sekarang mode-nya itu adalah dana darurat tidak ada.
Oke, cukup nggak?
Cukupnya itu sampai dengan 12.
Tadi itu kan yang aku bilang 3 kali living itu adalah minimum.
Target kita tuh 12.
Kalau misalnya teman-teman bilang belum nyampe 12 ya kejar terus sampai 12 gitu.
Oke, selain soal mereka yang tidak punya penghasilan,
Kemudian ada yang juga nanya nih.
Gimana kalau misalnya.
Untuk survive, kita menggadaikan barang.
Urutannya nih ya teman-teman supaya paham dulu.
Oke, urutannya adalah kan ini kan kita sekarang ceritanya adalah bisa nggak sih nggak jebol tabungan?
Nah, itu dia.
Taunya bisa atau enggak.
Taunya atau enggak kita jebol tabungan itu sebenarnya dengan cara begini.
Teman-teman harus bikin simulasi.
Simulasi 3 bulan ke depan.
Berapa nih uang yang kita perluin?
Penghasilan aku cukup nggak ya untuk bayar yang 3 bulan ke depan itu?
Kalau cukup, berarti teman-teman tidak perlu jebol tabungan.
Ternyata jawabannya misalnya nggak cukup, Mbak.
Cuman cukupnya untuk misalnya 2 bulan.
Karena mungkin setelah itu mungkin ada yang THR-nya ditahan.
Ada yang mungkin gajinya turun setengah dan lain-lain, kan tiap orang beda-beda.
Maka kalau cukup cuma 2 bulan, berarti di bulan ketiga akan bongkar tabungan.
Tabungan mana duluan yang dibongkar? Satu.
Tabungan dana darurat dulu.
Setelah udah bongkar tabungan dana darurat ternyata masih nggak cukup juga.
Oke, berarti nextnya kita harus lihat investasi yang kita punya.
Tapi sebisa mungkin investasi yang saat ini tidak sedang jatuh.
Kalau udah jatuh ya jangan dulu.
Tetapi kalau udah terpaksa benar-benar nggak ada yang lain, itu dulu memang dibongkar.
Opsi ketiga baru gadai barang.
Jadi gadai barang itu tuh opsi ketiga.
Jangan dijadikan opsi pertama.
Karena gini, Mbak Putri.
Aku nggak tahu, nggak paham kenapa banyak sekali aku temui masyarakat yang dia punya tabungan.
Mungkin dia punya dana darurat.
Tapi entah kenapa dia merasa sayang untuk membongkar tabungannya.
Dia memilih gadai barang.
Padahal dengan menggadaikan itu sebetulnya ada biaya-biaya yang timbul.
Akan berbeda kalau tabungan yang dibongkar.
Jadi sebenarnya gade barang, yes, it's an option.
Itu adalah opsi.
Tapi itu adalah opsi yang tahap 3.
Terakhir banget pokoknya ya.
Mbak Prita, sekarang begini.
Di masa-masa seperti ini, bagaimanapun kan kita juga ingin ngebantu orang.
Nah, untuk ngebantu orang itu apa perlu dibajetin atau enggak sih sebenarnya?
Banyak kasus, beberapa kasus juga kemudian saya temui, teman-teman cerita adalah.
Put, aku bantu ini, bantu ini, bantu ini.
Itu gimana Mbak Prita?
Bedakan antara zakat wajib dengan sedekah ya.
Ini dua hal yang sangat berbeda.
Sedekah itu ya sifatnya memang semampu kita dan seikhlas kita.
Sekarang perlu dibudgetin nggak?
Tentu aja perlu.
Jangan sampai teman-teman bersedekah.
Tetapi kemudian teman-teman nanti nextnya malah teman-teman minjem.
Oke, banyak orang yang juga berpendapat sedekah nggak akan memiskinkan kita.
Itu saya setuju banget.
Tetapi kalau berbicara sedekah uang, teman-teman juga harus lihat dong kemampuan finansial kita seperti apa.
Kita kan juga ilmunya ada nih kalau mau masuk ke sedikit ke religi.
Ilmunya tuh apa sih?
Itu ada ilmu ikhtiarnya dulu.
Kemudian kita doa.
Kemudian kita tawakal.
Nah, ikhtiarnya itu salah satunya adalah mengukur kemampuan finansial kita.
Penting sekali untuk kita tahu kemampuan finansial kita itu berapa.
Sehingga itu dibudgetin.
Budgetinnya berapa itu terus terang terserah masing-masing.
Karena kalau teman-teman mampu untuk mengurangi biaya-biaya yang lain.
Sehingga bisa mendonasikan sekian persen dari penghasilan.
Ya silahkan aja.
Tapi kalau boleh saya minta izin untuk ngingetin.
Sebisa mungkin kita donasi ke lingkungan terdekat dulu gitu ya kalau boleh gitu.
Jadi mungkin lingkungan terdekat kita barangkali banyak yang butuh bantuan.
Barangkali tetangga atau orang-orang yang biasa kita beli barang dagangannya.
Itu dulu gitu.
Kalau bisa dilihat lingkungan-lingkungan terdekat.
Barulah kemudian kita masuk ke donasi-donasi yang digalang secara besar.
Mungkin kalau itu boleh izin aku nyampein kayak gitu.
Jadi sekarang kalau misalnya dilihat dari kesimpulannya.
Fokus ke yang primer dulu ya, Mbak ya.
Fokus itu dulu ya.
Sekalipun godaan-godaan belanja online manggil terus.
Itu berat banget loh.
Mbak Prita beneran asli berat banget.
Jadi banyak banget yang curhat karena.
Karena bingung udah mau ngapain.
Tinggal buka handphone, udah cari klik klik klik, tinggal barangnya datang, tinggal bayar.
Itu kan gimana ya, itu kembali soal psikologis juga ya, Mbak Prita ya.
yang tadi di awal sempat dibahas
Punya tips.
Aku punya tips sebetulnya gimana sih supaya stay productive.
Tetapi mungkin tadi kan.
Tadi Mbak Putri sempat bilang.
Daripada nggak ada kerjaan.
Kerjaan tuh sebenarnya banyak loh.
Tinggal kita mau ngerjain atau enggak gitu kan.
Contoh nih gitu ya.
Dalam satu hari nih ngebagi.
Dari pagi bangun pagi aja itu misalnya olahraga dulu.
Dari olahraga kemudian misalnya beberes segala macem.
Kemudian oke, buka laptop.
Terus di situ teman-teman misalnya, oke, kerjaan gak sebanyak itu.
Nah, kan tadi saya udah bilang banyak banget peluang untuk upgrade diri.
Sekarang tuh yang namanya kursus online tuh banyak yang jadi diskon.
Banget, bahkan ada yang gratis gitu ya.
Itu kalau nggak sadar ya, itu sebenarnya udah memakan waktu kita.
Nah, kalau misalnya nggak terus-terusan online, coba baca buku.
Jadi saya tuh paling sering ya, paling seneng banget tuh baca buku.
Kemudian dari buku itu saya bikin kayak ringkasan gitu, summary.
Untuk orang yang nggak suka baca buku, ya berarti alternatifnya lihat video gitu.
Tetapi itu ada belajarnya juga.
Kemudian misalnya suka musik, ya udah main musik.
Jadi sebenarnya ya, kalau dibilang aktivitas nggak ada.
itu sebenarnya ya
Banget, cari alternatifnya.
Tinggal kita mau apa enggak gitu.
Sesimpel juga misalnya di rumah tetap pakai baju bagus.
Gitu ya. Yes, benar.
Oke, Mbak Prita, apalagi nih?
Supaya kesimpulan ya.
Terakhir sebentar lagi kita selesai.
Bisakah kita bertahan tanpa jebol tabungan?
Untuk sebagian besar orang yang memang terpengaruh penghasilannya.
Sampai mungkin sama sekali tidak ada penghasilan.
Jadi teman-teman harus tetap bersyukur.
Kalau masih ada tabungan harus dijebol, ya sudah.
Karena memang itu dilakukan.
Tetapi untuk teman-teman yang masih berpenghasilan.
Sebetulnya kita masih bisa atur.
Kita bisa paksa diri kita untuk mengatur ulang pengeluaran kita.
Sekarang kita sadar kok ternyata.
Oh, nggak harus nongkrong di tempat kekinian setiap saat.
Nggak apa-apa juga.
Ternyata nggak harus.
Apalah macam-macam yang biasa teman-teman lakukan.
Sebanyak orang dulu bilang.
Nggak bisa, olahraga harus di luar.
Eh, ternyata sekarang bisa juga ya.
Olahraga di dalam rumah ya.
Sebenarnya kalau teman-teman mau lihat di situ.
Di situ sebenarnya banyak sekali pos-pos penghematan.
Untuk kita yang bisa kita lakukan.
Sehingga kita tidak harus lagi menjebol tabungan.
Mbak Prita, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Di CNN Indonesia TV.
Ngobrol di rumah.
Jadi ada take outs-nya.
Ada sedikit kesimpulannya ini untuk teman-teman yang mungkin baru bergabung.
Di saat-saat akhir bergabungnya.
Jadi untuk biasanya cost living, saving, playing ada.
Kemudian untuk hal-hal yang berkaitan dengan sedekah,
Membantu orang lain.
Harus di budget ya, Mbak Prita ya.
Yap, bener banget.
Dan kalau pertama kali yang pasti kita harus mampu.
Membereskan keuangan kita dulu.
Baru kemudian kita bisa membantu orang lain.
Tentunya spiritnya seperti itu ya.
Oke, oke, Mbak Prita, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Di CNN Indonesia TV.
Teman-teman yang sudah bergabung, terima kasih banyak semuanya.
Terima kasih sudah nanya.
Terima kasih. Mohon maaf tidak semuanya.
Terima kasih, Mbak Prita.
Mohon maaf sekali teman-teman, tidak semua pertanyaan bisa dijawab.
Tapi next time kita akan buka sesi lagi ya.
Jangan lupa untuk selalu bergabung di CNN Indonesia TV.
Setiap hari pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Putri Ayu Ningtyas pamit dulu sama Mbak Prita Gozi.